Halo, good morning. Nah, senang sekali saya bisa bertemu Anda kembali pada pagi hari ini dalam
Segmen Morning Tips. Kira-kira kita memasak apa? Pagi hari ini kita akan mencoba membuat bola-bola nasi.
Nori. Nah, untuk membuat bola-bola nasi nori ini bahan-bahan yang kita butuhkan sederhana banget.
Gampang banget. Ini biasa bisa kita lakukan para ayah yang mungkin ketika ditinggal.
Istri sedang me time. Nah, sementara kita perlu memberikan asupan gizi buat putra-putri.
Kita masaknya gampang banget. Bahan yang kita butuhkan pertama adalah kita butuh.
Ikan tuna yang berada dalam kaleng, tuna kaleng. Ini sudah matang tentunya. Kemudian kimchi untuk
Kimchi bisa kita pilih yang tidak terlalu pedas karena biasa dikonsumsi anak-anak pasti nggak.
Begitu suka pedas ya. Tentu saja kita juga butuh nasi, kemudian kita butuh nori. Norinya sudah kita
Hancurkan. Terus kemudian kita butuh mayonnaise dan juga butuh minyak wijen. Minyak wijen ini.
Untuk memberikan aroma dan juga sensasi pada nasi nanti. Oke, langsung saja kita ke cara.
Membuatnya. Yang pertama yang harus kita lakukan adalah, jadi kita campurkan terlebih dahulu ikan tunanya.
Kita campur. Terus kemudian kita campur dengan kimchi. Baru kemudian kita beri mayonnaise.
jadi ini sudah tercampur rata antara ikan tuna kemudian kimchi dan juga mayonais nya

sedikit kemudian dan juga bagian juga selamat sedikit leaders terus kemudian kita campur our
Akan kita gunakan ini lebih baik nasinya jangan yang perak ya, tapi nasi yang agak sedikit lembek.
Begitu. Karena nanti kalau perak agak susah buat dibuat sebuah gumpalan-gumpalan. Kemudian kita
Masukkan minyak wijennya, secukupnya saja, jangan terlalu banyak. Nah, jika nasinya ini sudah tercampur
Rata dengan minyak wijennya, hanya sekedar untuk memberikan cita rasa. Kemudian kita campur antara
Nasi, tuna, kimchi, dan mayonnaise-nya. Oke, jadi sudah tercampur rata antara nasi, kimchi, dan juga
Tunanya sudah tercampur bersama dengan minyak wijen. Langsung saja kita buat bola-bolanya, karena kan namanya
Tadi bola-bola nasi nori. Nah, kita bikin bola-bolanya. Oke, jangan lupa juga siapin piring sajinya.
Dulu piring sajinya. Kemudian.
Nasi yang sudah dibentuk bulat-bulat kita taburi dengan nori yang sudah kita remuk.
Ini kalau misalnya di rumah para ayah berdua saja dengan putra putrinya atau rame-rame.
Dengan putra-putrinya, boleh nih diajak. Biasanya mereka juga paling seneng nih.
Kalau diajak buat mainan begini nih, bulet-buletin nasinya ini, pasti mereka seneng banget.
Oke, ini sudah jadi bola-bola nasi nori kita yang dibuat cukup simpel dan juga cukup sederhana.
Ini dia, tuh kan cantik kan? Ada warna merahnya ke orange gitu, terus ada warna hijau dari nori.
Buat yang belum tahu bahan-bahan serta cara membuatnya, yuk kita tonton dulu.
Nah, itu tadi bahan-bahan serta cara membuatnya.
Sekarang saatnya kita coba.
Yang pasti sih enak.
Perpaduan antara ikan tuna.
Kimchi agak-agak asem.
Minyak wijen aromanya.
Serta nori yang sedikit
Ini enak banget. Pasti putra-putri di rumah.
Atau bahkan ini juga bisa dijadikan bento.
Hidangan untuk bekal.
Jadi, selamat mencoba.
Sampai ketemu lagi di Morning Tip selanjutnya.